Odong-odongnya ke mana sih?
Mau ke mana, Bu?
Tapi dari tadi odong-odongnya nggak lewat.
Kok gak salam?
Udah dari tadi.
Lu nya aja yang kagak nyaut.
Tati gak denger.
Lo mau ikut kagak?
Nengokin anaknya si Keti yang baru lahiran.
Nggak baru lahir, Mak.
Ya udah, mau ikut kagak?
Tadi juga Bu Nur ngajakin bareng, Mak.
Tati bareng Bu Nur aja ya.
Oh, seperti itu.
Emang emak maunya seperti apa?
Pokoknya kalau sudah sampai pangkalan.
Kamu minta antar aja sama tukang ojeknya.
Semua tukang ojek.
Tahu siapa saya.
Bukan tukang ojek di seluruh Jakarta.
Tapi semua tukang ojek yang ada di pangkalan.
Nah, ini tempatnya, tapi di mananya?
Ini bang, alamatnya kan?
Grup.
tidak ada alamatnya
Penuh. Businya.
Nyala. Apaan?
Ya?
Juga nggak tahu.
kalau anda kaikki gunakan
Kang Amin mau ngelamar kerja lagi?
Kena PHK lagi.
Kan ada lagunya, Kang.
Berjuang sekuat tenaga.
Gitu, Kang, kata Bang Haji.
Tetapi jangan lupa.
Perjuangan harus pula disertai doa.
Itu mah bukan kata bapak Akang.
Itu mah kata Bang Haji ya.
Iya, saya udah di pangkalan ojek nih, Pak.
Dianterin naik ojek aja.
Tapi di sini nggak ada ojek, Pak.
Oh, yaudah deh, saya tungguin di sini ya, Pak.
Oke, makasih, Pak.
Es dawet John Semungut.
Bikin segar bugar. Bang, tukang ojek.
Di sini pada ke mana ya?
Biasanya kalau nggak ada.
Ojek, Neng. Tunggu aja. Ya udah. Update status. Bahagia itu simple. Cukup ditegur sama cewek cakep.
Dan seksi itu aja. Ya. Belum nyala juga, Bang. Iya.
Gini deh, saya minta ongkosnya.
Kan ini juga udah deket tuh, depan udah keramat, ya.
Ini jalannya udah bener.
Yang tadi nomor rumahnya juga udah benar.
Tapi kok yang keluar orang lain?
Ya bang, kita cari lagi aja deh.
Kalau mau cari lagi, nambah ongkos lagi.
Ya udah nanti aku tambahin deh 10.000.
Tapi harus sampai ketemu ya.
Ya.
Kurang atuh, Kang.
Kan cuma diantarin ke tempat penitipan paket aja, Kang.
Kan nganterin ke sini juga.
Kirain mah sama temen teh gratis.
Paling sebentar lagi ojeknya datang.
Tunggu aja sekalian minum es dawet.
Ah, enggak deh, Bang.
Nanti kalau saya minum dawetnya sekarang, tukang ojeknya pada datang.
Tadi kata Nining sebentar lagi.
Kalau gitu dibungkus saja, sekalian buat oleh-oleh Pak Sofyan sekeluarga.
Saya kan mau nyusun skripsi.
Tapi dari tadi odong-odongnya nggak lewat.
Dia mau naik ini aja, katanya mirip odong-odong, Bang.
Nanti abang bawa motornya sambil nyanyi ya.
Lalu ya, Bang.
Bukan, Mbak, rumahnya?
Saya tanya dulu ya, Bang.
Abang tunggu di sini.
Bukan, Bang, itu malah katanya penghuni lamanya di situ.
Terus kita cari ke mana lagi, Mbak?
Tuh kan, bukan 69 tapi.
96.
Nenek sudah tua.
Giginya.
emang pak dijjian
Kalau bawa motor itu jangan teleponan mulu.
Kalau bawa motor telepon-teleponan.
Nanti kalau kita jatuh gimana?
Teleponnya ntar lagi ya.
Gue lagi bawa penumpang.
Penumpangnya jutek banget.